Ya, berinteraksi dengan satwa selalu menarik bagi wisatawan yang berkunjung ke kebun binatang.
Salah satunya berinteraksi dengan memandikan ular, oh bukan ya. Tapi kalau yang ini adalah gajah Sumatera dalam kolam lumpur.
Pasti menarik banget kan bisa ikut agak-agak menunggangi gitu. Kita coba lihat dulu liputannya.
Kalau melihat gajah atau memberi makan gajah mungkin sudah biasa.
Kali ini saya akan mencoba bagaimana memandikan gajah. Seperti apa sensasinya? Kita lihat nanti.
Ada tiga gajah betina yang kali ini siap dimandikan.
Molly, Adelia, dan Nur Hayati adalah gajah-gajah asal Sumatera yang lahir di kebun binatang ini.
Nah, setelah ganti baju, kita juga pengen tahu nih, gimana sih sebenarnya posisi yang aman ketika memandikan gajah.
Saya sudah bersama pawang gajah ini. Seperti apa posisi yang aman untuk memandikan gajah?
Di mana posisi dan apa yang tidak boleh di situ?
Untuk posisi yang aman ketika dekat dengan gajah, itu bisa di samping gajah.
Tapi jangan sekali-sekali di belakang gajah atau di bagian pantat gajah.
Karena gajah punya matanya kecil, jadi gajah tidak bisa melihat kita.
Apa yang tidak boleh disentuh?
Yang tidak boleh disentuh itu ujung dolai, itu kayak jari, bagian kuku, dan bagian kaki.
Itu sensitif banget banget.
Terima kasih, Pak. Ya.
Di kolam ini pengunjung langsung mengusap seluruh badan gajah dengan lumpur.
Dan yang perlu diingat, jangan sampai kedua mata gajah terkena lumpur.
Bisa-bisa gajah marah dan memberontak.
Kebetulan ini baru pertama kali Bapak.
Jadi wah, ini sangat wonderful sekali.
Apalagi kita bisa merasakan kehangatan dari gajah itu sendiri.
Jadi kita seperti ada feeling jadinya sama gajahnya.
jadi ini sangat recommended
Recommended bagi yang mereka yang apalagi yang pecinta binatang. Ini recommended sekali.
Sambil memandikan gajah, pengunjung bisa saling mengabadikan momen langka tersebut.
Nah, setelah tadi disabunin dengan lumpur, kini saatnya tiga gajah ini akan dibilas dengan menggunakan
Tidak hanya air, namun juga di bawahnya akan ada pasir yang digunakan untuk menghilangkan lumpur-lumpur yang tadi sempat digunakan.
Interaksi membersihkan sisa lumpur di kolam sebelah pun menjadi lebih seru.
Apalagi, wisatawan dapat saling siram serta memercikan air ke sesama pengunjung.
Paket wisata unik ini hanya dilaksanakan pagi hari.
Dan sebelum memulai kegiatan, para wisatawan akan mendapat makan pagi terlebih dahulu.
Ya, memandikan gajah.
Bisa menjadi salah satu alternatif ketika kita mengunjungi kebun binatang yang ada di Gianyar, Bali ini.
Apalagi kalau kita mengajak anak-anak, di mana anak-anak akan sangat bosan ketika hanya melihat-lihat saja.
Dengan berinteraksi seperti ini, mereka akan lebih senang dan tentunya edukasi didapatkan oleh para wisatawan.
I Gede Nyoman Wiryadinata, Gianyar, Bali.